Maipah itu udah dua kali, Pi, nyerang ke sini.
Kayak jagoan aja berani-beraninya begitu.
Nyak tua lu baru sekali.
Itu juga jelas urusannya.
Mereka udah hina bapak lu.
Kayak begitu masih lo bela-belain terus.
Ih, Empi cuma gak mau ada yang ribut-ribut, Ibu.
Habis deh bener-bener ya batas kesabaran gue sama lo, Pi.
Kagak ada yang demen ribut.
Noh, yang ribut tuh.
Omanya si Andri.
Udah ninggalin kantor.
Kalau nanti saya perlu bapak.
Beb, kita pulang yuk, udah siang.
Bu Amina juga kan pasti mau jalan-jalan sama mobil barunya.
Terima kasih. Keren banget peleknya. Keren.
Yang ditarik-tarik gitu.
Ih, berisik, malu.
Tahu nih, berarti lu yang norak.
Eh, gue bukan norak.
Gue cuma ngasih tau kalau tangan lo tuh panas.
Barang dikit dipegang malu rusak.
Pak Aji kalau perlu saya telpon aja.
Gak usah sungkan sungkan.
Terima kasih banyak ya, Pak.
iya terima kasih banyak pak aji
Pak Rijal. Pak Haji, Ibu, terima kasih.
Tahu mobil mahal.

Katanya mau kenalan sama keluarga kamu.
Kita udah mau berangkat ya.
Yuk semuanya. Kita pamit pulang dulu.
Ya. Iya, Bu Puput, Pak Haji.
Makasih loh. Sama-sama.
Ayo, Be. Bu, Pak, Assalamualaikum.
Hati-hati Pak Haji, Bu Puput.
Tahu nih, Pak.
Palingan lagi ngebayangin jadi pembalap F1.
F1 balapan mobil Formula 1, Pak.
Pokoknya balap-balapan, Pa.

Beribadah, rajin, jujur.
Setia pada Pancasila dan UUD 45.
Ya, bagus ya. Bagus juga.
Rajin sholat dan bisa ngaji.
Kagak bagus buat gue nulisnya kepanjangan.
Sampean berdua terlalu berlebihan.
Masa mau jadi hansip lebih sulit daripada jadi pejabat?
Lo Jono bisanya komplain aja.
Ngasih usulan kagak.
Yang mau jadi hansip silahkan daftar.
Kalau nggak ada yang daftar gimana, Mas?
Kayak sampean-sampean ini.
Papa cepet urus taksi online-nya.
Iya, ini mau diurus.
Akang mau berangkat.
Kamu serius mau jadi pembalap?
Bukan pembalap, Pak.
Ini masalah Nadia.
Nadia mau ke sini.
Gak usah bingung. Dia mau.
Datang sama papa.
jangan kabur lagi ya
Gede, udah mahasiswi.
Anter. Kamu ada masalah?
Ada, mah.
Tapi tadi dia katanya.
Mama juga bingung.
Ngapain papanya Nadia mau ke sini?
Sedangkan kita aja belum pernah ketemu sama Nadia.
Dia mau ke sini kenalan karena kita belum pernah ketemu.
Kayak cembetat cembetut kayak begitu.
Maipah itu udah dua kali, Pi, nyerang ke sini.
Kayak jagoan aja berani-beraninya begitu.
Nyak tua lu baru sekali.
Itu juga jelas urusannya.
Mereka udah hina bapak lu.
Kayak begitu masih lo bela-belain terus.
Ih, Empi cuma gak mau ada yang ribut-ribut.
Ibu, bapaknya tua.
Habis deh bener-bener ya batas kesabaran gue sama lo, Pi.
Kagak ada yang demen ribut.
Noh, yang ribut tuh.